Dalam satu tahun kita mulai disadarkan akan bahaya sampah plastik, termasuk dalam air yang kita minum.
Setiap hari. Organisasi jurnalisme nirlaba Org Media bersama dengan para peneliti menemukan adanya
Kandungan mikroplastik di dalam air yang mereka kumpulkan dari berbagai tempat di dunia, termasuk
Sementara temuan terbarunya antara lain adalah ditemukan kandungan mikroplastik juga di dalam
Air botol kemasan. Penelitian ini dianggap masih prematur dan terbantahkan oleh ahli plastik dari
ITB. Percobaan yang bersangkutan itu sepertinya ada konklusi yang loncat gitu, bahwa botol plastik itu.
Mikroplastik larut ke dalam air. Nah, itu yang agak mengejutkan kami sebagai ahli plastik sendiri. Tapi
Untuk membenarkannya, saya kira perlu ada penelitian lebih lanjut untuk bisa dilakukan di.
Indonesia. Nah, sebenarnya apa itu mikroplastik? Pusat Penelitian Oseanografi LIPI sebelumnya telah melakukan penelitian terhadap
Yang di beberapa titik telah mengandung mikroplastik. Ada partikel yang warna biru karena ini salah satu
Contohnya pertama tidak bercabang, kemudian mengkilat, kemudian warnanya itu akan berbeda dengan
Tumbuhan kalau misalnya kita lihat dengan mikroskop. Sampah plastik yang terfragmentasi, alat-alat mandi,
Bahkan kosmetik dan juga pakaian yang kita kenakan sehari-hari bisa menghasilkan mikroplastik. Coba.
Mencari tahu apa penyebab berubahnya behavior atau perilaku ikan.
Setelah dia teliti, mereka teliti.
Barulah diketahui bahwa otak ikan di Swedia itu juga mengandung nanoplastik.
Yang paling ditakutkan adalah dampak mikroplastik terhadap kesehatan manusia.
Belum ada penelitian secara spesifik mengenai dampak nanoplastik terhadap tubuh manusia.
Sejak 1950, dunia telah memproduksi plastik sebanyak 9 miliar ton.
Bahwa kita hidup di dunia penuh dengan plastik, termasuk saya di ruangan ini.
Coba lihat saja sekitar kita, berapa banyak plastik yang ada di sekeliling saya.
Jika kita abai, plastik akan dengan mudahnya masuk.
Ke dalam badan kita, termasuk dalam pembuluh darah kita.